Ini digunakan kalau Anda pulang kampung dari kota ke desa.
Saya sih berharap sih memang lebih baik dari yang kemarin.
Biasanya disediakan di sekitar sana.
Nah, sehingga kami berpikir.